Serangan rabies di Nusa Tenggara Barat semakin meluas.
Data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan ada 730 orang warga digigit anjing yang tersebar di 4 kabupaten.
Enam orang warga dinyatakan meninggal akibat gigitan anjing rabies.
Data dari Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi NTB menyebutkan.
Bahwa hingga saat ini gigitan anjing semakin meluas menyerang warga di Nusa Tenggara Barat.
Sejak 14 Januari, 685 orang digigit anjing di Kabupaten Dompu.
Korban gigitan pun segera diberi vaksin rabies.
Di kabupaten ini, 26 ekor anjing positif rabies telah menyebabkan 6 warga meninggal dunia.
Sementara itu di Bima 14 orang dilaporkan digigit anjing.
Belum ada laporan penyakit rabies pada anjing yang menggigit warga sehingga tidak ada korban meninggal.
Anjing rabies juga tidak ditemukan di Pulau Lombok.
Hingga saat ini 10 orang dilaporkan telah digigit anjing.
Di Sumbawa, 21 orang menjadi korban gigitan anjing.
Menurut laporan, 4 anjing positif rabies.
Warga dihimbau untuk tetap waspada dan bila menemui hal yang ganjil dari binatang peliharaan terutama anjing, monyet, dan kucing.
Mereka diminta untuk segera melaporkannya ke petugas kesehatan hewan terdekat.
Bila terjadi gigitan, warga diminta untuk membersihkan luka akibat gigitan tersebut.
Dengan air yang mengalir dan menggunakan deterjen selama 15 menit dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.